Informasi terbaru dari kasus Keraton Agung Sejagat, Polda Jawa Tengah Rabu dini hari menetapkan Raja dan Permaisuri Keraton Agung Sejagat di Purworejo, Jawa Tengah sebagai tersangka dan juga dugaan penyebaran berita bohong dan penipuan.
Telah diperiksa selama hampir 6 jam di Mapolres Purworejo, Polda Jawa Tengah hingga Rabu dini hari. Polisi menetapkan Raja dan Ratu Keraton Agung Sejagat di Purworejo, Jawa Tengah sebagai tersangka dengan dugaan melanggar pasal 14 Undang-Undang Nomor 1.
Tentang penyebaran berita bohong dan pasal 378 KUHP tentang penipuan.
Selain itu, polisi juga masih memintai keterangan 7 orang lainnya yang diamankan hampir bersamaan dengan ditangkapnya Raja dan Permaisuri Keraton Agung Sejagat. Iya, tempat berpindah.
Dari kasus yang kita terima tadi yang sempat viral, sudah ditangkap dua orang pelaku, diduga melakukan tindak pidana melanggar pasal 14 Undang-Undang Nomor 1.
Tahun 46 dan pasal 378 tentang penipuan.